Kita ke informasi pertama, tiang penyangga jalan tol Becakayu di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur ambruk pada Selasa dini hari.
Akibat insiden ini, sejumlah pekerja mengalami luka-luka dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Bangunan tiang yang masih dalam proses pengerjaan ini tampak hancur setelah material konstruksi juga terlihat berantakan di bawah tiang beton ini.
Sejumlah pekerja terluka, namun belum ada keterangan resmi dari pihak pengelola terkait insiden ini.
Hingga saat ini proses pengerjaan terhenti sementara.
Tujuh orang pekerja terluka akibat tertimpa material bangunan. Empat orang pekerja berhasil dievakuasi dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit UKI Jakarta untuk mendapatkan perawatan medis.
Sedangkan tiga orang pekerja lainnya diduga masih tertimbun material puing.
Orang lagi kerja kan, lagi kerja, ya udah, kan mata udah mulai udah capek kan. Ya udah saya telentang-telentang aja. Terus teman saya bangun, lagi ngeliat tuh bang, berdiri di situ. Ya kan pas di posisi pinggir dia.
Liatin aja kan. Nah, setelah waktu itu lama-lama, udah, wah gitu bunyi.